Pengadilan Negeri Jakarta Selatan kembali menggelar sidang terkait kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua hari ini.
Kali ini giliran para pelaku obstruction of justice atau perintangan proses penyidikan yang akan menjalani sidang.
Ada 6 terdakwa perkara obstruction of justice yang menjalani sidang hari ini.
Yakni Brigjen Hendra Kurniawan, Agus Nurpatria, AKBP Arif Rahman, Baiquni Wibowo, Chuck Putranto, dan AKP Irfan Widianto.
Di antara para terdakwa ini ada yang sudah menjalani sidang etik dengan sanksi pemberhentian tidak dengan hormat.
Atau resmi dipecat dari institusi Polri.
Namun ada pula yang sama sekali belum menjalani sidang etik Polri.
Seperti mantan Kepala Biro Pengamanan Internal.
Divisi Propam, Brigjen Hendra Kurniawan.
Mantan Kasubnit 1 Subdit 3 Dittipidum Bareskrim Polri AKP Irfan Widianto.
Dan mantan Wakaden B Propaminal Divpropam Polri AKBP Arif Rahman.
Terkait hal ini, Pengadilan Negeri Jakarta Selatan telah menunjuk Ahmad Suhel menjadi Ketua Majelis Hakim.
Yang akan mengadili terdakwa Brigjen Hendra Kurniawan.
Anggota majelis untuk tiga terdakwa itu terdiri dari Djuyamto dan Hendra Yustisiawan.
Selanjutnya, majelis hakim yang akan mengadili terdakwa Baiquni Wibowo.
Cak Putranto dan AKP Irfan Widianto bakal dipimpin Afrizal Hadi.
Dengan anggota majelis Ari Muladi dan M. Ramdes.